Koordinator Staf Khusus Presiden Teten Masduki membenarkan Presiden Joko Widodo akan kembali melakukan perombakan kabinet kerja.
Ia mengatakan dalam waktu dekat Presiden Jokowi akan mengumumkan satu nama pengganti kader PAN, Asman Abnur.
Untuk menduduki posisi Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Reshuffle akan dilakukan karena perubahan peta koalisi PAN mendukung Prabowo Sandiaga dalam bursa Pilpres 2019.
Ya, kami belum tahu, tapi kalau terkait dengan koalisi ya kita udah jelas lah.
Ya, mungkin dari Menpan, walaupun kita tahulah Pak Presiden sangat appreciate terhadap kinerja Pak Asman ya sebagai Menpan.
Banyak terobosan, inovasi yang cukup bagus.
Koalisi yang sudah terbentuk.
Saya kira ini satu hal yang harus segera diambil keputusan oleh Pak Presiden.
Rencananya kapan sih, Pak, kalau Presiden menentukan nama ini?
Apakah akan berkoordinasi dengan parpol juga atau seperti apa?
Enggak, saya kira ini otonomi Pak Presiden.
Walaupun memang selama ini partai koalisi selalu menyampaikan usulan-usulan.
Tapi saya kira mungkin dalam waktu dekat ini.
Dalam beberapa hari ini.
Sosoknya harus seperti apa sih Pak?
Apakah seperti sama seperti Pak Asman?
Ya, tentu Pak Presiden sudah punya nama.
Dalam waktu dekat kapan sih, Pak?
Ya, dalam beberapa hari ini.